Bicara mengenai sirkuit yang ada di Shanghai, Tiongkok, sebenarnya seperti apa tantangan yang akan dihadapi oleh Rio di sirkuit tepatnya di Shanghai ini?
Oke, untuk sirkuit Shanghai sendiri, Rio Haryanto di sini pernah menjuarai podium pada sirkuit Shanghai pada kejuaraan Formula Asia.
Dan Rio Haryanto juga sudah pernah balap pada Formula Renault di sirkuit Shanghai.
Jadi menurut saya Rio Haryanto juga punya pengalaman kepada sirkuitnya dan Rio pun sudah bisa beradaptasi dengan sirkuitnya.
Sirkuit Shanghai sendiri mempunyai panjang sepanjang 5,4 km dan terdapat 16 tikungan pada sirkuit Shanghai.
Dan juga sirkuit Shanghai ini mempunyai dua lintasan lurus yang cukup panjang.
Di mana Rio Haryanto dan juga Pascal yang juga dari tim Manor memiliki mesin.

Mempunyai keunggulan pada speed ataupun power untuk lintasan lurus.
Jadi mungkin kendala bagi Rio Haryanto tidak akan terlalu banyak pada sirkuit Shanghai.
Karena dia punya keuntungan juga sudah pernah membalap sebelumnya di sirkuit Shanghai ini.
Baik, terima kasih Alessandra Asma Subrata.
Kami akan terus tunggu bagaimana laporan Anda dari Shanghai, Tiongkok.